Berbagai aksi teror yang mengafiliasikan diri dengan Islamic State of Iraq and Syria atau ISIS.
Membuat masyarakat bertanya-tanya, apakah sebenarnya ISIS begitu dekat dengan masyarakat kita?
Koresponden Roni Satria menelusuri seperti apa kira-kira paham radikalisme di tengah masyarakat.
Sehingga muncul wacana menjadikan Indonesia seperti situasi di Marawi, Filipina.
Aksi terorisme tak bisa dipandang sebelah mata.
Terlebih ketika ada ancaman menjadikan Indonesia, khususnya Jakarta, seperti Marawi, Filipina.
Lantas seberapa potensial hal itu bisa dilakukan oleh mereka yang mengafiliasikan diri dengan kelompok ISIS?
Rentetan serangan teror yang menyasar kepolisian semakin menegaskan aparat penegak hukum ini menjadi sasaran pelaku terorisme.
Mereka bisa saja berasal dari jaringan yang telah ada.
Maupun sel tidur yang sewaktu-waktu bangun atau bahkan mereka yang bergerak tanpa komando atau lone wolf.
Sekarang mengatakan, oh ini sasarannya polisi, ya betul.
Tetapi ada polisi, pasti ada masyarakat juga di situ karena polisi ada di tengah-tengah masyarakat.
Pemasangan bendera ISIS di markas kepolisian sektor Kebayoran Lama misalnya.
Disertai surat ancaman bertuliskan.
Ketahuilah, perang telah dimulai. Akan kami buat Jakarta ini seperti Marawi.
Masyarakat dibuat bertanya-tanya.
Apakah Indonesia, khususnya Jakarta, memiliki kecenderungan yang sama dengan Marawi, Filipina?
Cendekiawan Islam Azyumardi Azra menilai.
Situasi di Marawi rentan dan kondusif bagi berkembangnya radikalisme.
Sementara, kelompok Islam moderat di Indonesia sebenarnya mampu menjadi tameng yang cukup ampuh.
Kalau secara keseluruhan Islam Nusantara itu.
Saya kira ya cukup kuat untuk bisa menangkal radikalisme itu, jelas itu.
Upaya menangkal radikalisme pun sempat ditunjukkan masyarakat beberapa waktu lalu.
Di berbagai daerah, sejumlah spanduk menolak ISIS dipasang mengatasnamakan warga setempat.
Meski demikian, peluang adanya penyusupan atau infiltrasi paham radikalisme masih menghantui bila kurang waspada.
Cenderung menjadi lalai gitu ya, lupa gitu.
Kemudian terjadi penyusupan-penyusupan, infiltrasi ya dari kelompok orang-orang atau kelompok radikal ini.
Apalagi kalau kemudian di dalam ormas itu sudah ada.
Orang-orang yang memang kecenderungannya sudah sangat literal minded itu ada.
Sementara itu, pendiri Forum Pendukung Daulah Islamiyah, Amir Mahmud,
Tidak sepakat bila selama ini polisi menyudutkan ISIS dalam setiap aksi terorisme.
Yang menggembar-gemborkan tentang isu ISIS ini siapa?
Jadi ini ada persoalan.
Jadi maka oleh karena itu saya mengatakan bahwa kalau tiba-tiba bendera itu ada di Maserang itu ya, kemarin Banten.
Kemudian ada ini, ada itu berlogokan ISIS.
Ini saya perlu pertanyakan.
Apa iya toh bisa seperti itu?
Pria yang pernah mengecap pelatihan militer di Afghanistan ini menampik dirinya digadang-gadang sebagai pemimpin ISIS di Jawa Tengah.
Menjustifikasikan diri saya sebagai ISIS itu harus berhadapan langsung dengan saya.
Berbicara empat mata atau berdiskusi sehingga tahu apa yang saya maksud.
Atau apa yang saya gagas pada saat membuat deklarasi.
Forum Pendukung Daulah itu.
Infiltrasi pemahaman radikal tak hanya datang dari mereka
Baik yang secara langsung maupun tidak langsung mendeklarasikan diri mendukung ISIS.
Fenomena self-radicalization kini membuat polisi kelabakan.
Terlebih bila sebuah sel teror semakin tak jelas memiliki kepemimpinan.
Roni Satria, Jakarta.